Informasi lain, Saudara, pasca tewasnya Taruna STIP usai dianiaya seniornya.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memutuskan tahun ini tidak akan menerima mahasiswa baru.
Hal ini untuk memutus tradisi senioritas di STIP.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengunjungi rumah duka Putu Rustia Ananta Rustika.
Taruna STIP yang tewas usai dianiaya seniornya.
Pasca tewasnya Taruna STIP, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi membebas tugaskan Direktur
Serta sejumlah pejabat di STIP.
Langkah ini dilakukan Menhub sebagai tindakan tegas atas kekerasan yang terjadi di STIP.
Nantinya, kurikulum yang ada di STIP juga akan dirubah menjadi lebih humanis dan berteknologi.
Sementara untuk memutus tradisi senioritas yang memberikan dampak buruk,
Menhub memutuskan akan melakukan moratorium, yakni tidak menerima siswa baru di tahun 2020.
Hal ini bertujuan agar tidak ada lagi istilah senior dan junior.
Sudah membebas tugaskan direktur dan beberapa pejabat di STIP Marunda.
Ini sebagai rasa bahwa tanggung jawab dan tindakan tegas itu harus dilakukan.
Di satu angkatan itu kita nggak terima.
Agar memutus tradisi jelek sehingga tidak ada lagi istilah senior dan junior.